Setelah dibumbui pro dan kontra, Kongres Luar Biasa PSSI akhirnya digelar pada hari Rabu.
Sejumlah agenda dibahas dalam kongres, salah satunya mempersiapkan kongres pemilihan Ketua Umum PSSI.
Kongres yang digelar di Hotel Mercure Ancol, Jakarta ini dihadiri para pemilik suara.
Perwakilan dari Kemenpora, serta sejumlah anggota Dewan Kehormatan PSSI.
Turut hadir pula mantan Ketua Umum PSSI Nurdin Halid.
Pelaksanaan KLB PSSI yang sempat terlambat 1 jam dari jadwal ini.
Membahas rencana penyelenggaraan Kongres Pemilihan Tahunan.
yakni paling lambat digelar bulan Oktober mendatang. Mengikuti serangkaian acara atau prosesi seremoni. Sementara untuk para peserta dari Kongres Luar Biasa. Kongres Luar Biasa PSSI 3 Agustus 2016 berlangsung dengan baik.
Agenda mulai dari awal tadi selesai semua.
Dengan demikian keputusannya satu, Kongres pemilihan nanti 17 Oktober 2016.
Yang tempatnya akan kami tentukan kemudian.
Ini kan hanya part of saja. Nanti masih ada satu goal berikutnya, yaitu pada bulan Oktober.
Kenapa bulan Oktober? Saya tadi mendengar ada perdebatan, bukan perdebatan ya.
Pembahasan kami nggak ikut karena kami hanya duduk di samping.
Di antara mereka masih.
Bicara tentang masalah timing.